Jutaan orang bahkan tidak menyadari bahwa hari ini pun kita bisa melakukan pembayaran non-tunai secara cepat dan efektif.
Dengan menggunakan QR code, kita akan terhindar dari rasa ragu-ragu akan hadirnya uang palsu.
Contohnya seperti ini. Kasihan bukan?
Saking mudahnya, dalam kondisi genting pun kita tak membutuhkan waktu yang cukup lama untuk menyelesaikan masalah kita.
Dengan berbagai macam kemudahan yang ditawarkan, jadi tunggu apa lagi, gunakan QR code sekarang juga.
Dengan menggunakan QR Code, transaksi apa pun bisa dilakukan dengan cukup mudah, bahkan untuk urusan hiburan sekalipun.
Makasih, Mas. Mudah bukan?